Dan untuk membahas hal ini kami sudah terhubung dengan Kapendam Jaya Kolonel Herwin Budi Saputra melalui sambungan telepon.
Terkait dengan pembahasan atau pengawasan karantina dari luar negeri.
Selamat pagi Pak Herwin, apa kabar?
Selamat pagi, Mas Aldi. Alhamdulillah sehat.
Terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Pak Herwin, tindakan non-prosedural terkait karantina ini mengapa bisa terjadi?
Pak, pengawasan di mana yang terlewati?
Ya baik, saya perlu sedikit jelaskan.
Ini pun masih dalam proses pemeriksaan ya Mas Aldi ya, sehingga belum ada resume yang bisa kita tarik.
Namun kalau secara non prosedural dari kesalahan itu bahwa sewajarnya atau sepatutnya bahwa.
Saudari Rachel itu tidak untuk dikarantina di Wisma Atlet sesuai dengan aturan.
Surat edaran dari Kepala dan Satgas COVID-19 ya.
Jadi yang bisa dirawat atau dikarantina, mohon maaf bukan dirawat, dikarantina.
Itu adalah PMI, pekerja migran Indonesia, kemudian pelajar, mahasiswa yang datang dari luar, ya, dari luar negeri.
Kemudian pegawai pemerintah yang melaksanakan perjalanan dinas.
Dari luar negeri.
Untuk tamu ataupun konsultan luar negeri atau siapa warga negara asing atau warga Indonesia di luar dari kriteria tersebut.
Maka dapat untuk memilih hotel repatriasi yang sudah ditentukan oleh pemerintah.
Tapi kalau dugaan mengapa bisa terjadi seperti itu, Pak?
Yang bersangkutan malah karantina di Wisma Atlet meskipun tidak diselesaikan selanjutnya karantina tersebut.
Dan kita apakah atau bagaimana?
Pak Herwin, kami mohon maaf kami tidak mendengar dengan jelas suara Anda. Boleh diulangi, Pak? Iya.
Iya, mohon maaf, ini saya di lapangan juga ini lagi di Pademangan.
Ya, bagaimana Pak? Silakan diulangi.
Silahkan Pak, sudah jelas.
Jadi apa terkait.
Kesalahan prosedur tersebut itu masih dalam penyidikan, motif apa itu juga masih dalam penyidikan kita.
Demikian Mas ya.
Sebelum kasus selebgram ini terkuak begitu menjadi perhatian publik.
Apakah ada kasus yang sama sebelumnya terjadi, Pak?
Ini orang yang datang dari luar negeri seharusnya dikarantina, lalu lari dari karantina.
Pernah atau tidak Pak mendengar hal yang sama?
Kalau dari informasi yang kita dapat, ini belum kita terima ya, ini baru kejadian.
Kejadian yang pertama, dan ini juga kami menyayangkan adanya kejadian seperti ini.
Karena sejak berdirinya Wisma Atlet ini sudah pengaturan begitu bagus.
Namun kita tercoreng juga, kecolongan lah ini artinya.
Artinya oknum ya Pak? Saat ini penyelidikan terhadap oknum tersebut bagaimana Pak perkembangannya?
Perkembangannya masih dalam pemeriksaan, mungkin nanti akan dikembalikan.
Kesatuannya untuk proses hukum lebih lanjut.
Karena satuan tugas kita ini kan BKO dari berbagai macam satuan.
Sehingga nanti kalau ada yang melakukan pelanggaran akan dikembalikan.
Kemudian akan diproses hukum lebih lanjut.
Sanksi yang diberikan terhadap oknum tersebut, Pak, yang sudah menanti.
Dan apakah juga ada pemeriksaan yang dilakukan terhadap selebgram yang menyalahi prosedur tersebut?
Baik, untuk sanksi hukum itu nanti kan berdasarkan dari hasil pemeriksaan pihak kepolisian militer.
Ya, kemudian nanti apa dan bagaimana itu nanti hasil dari penyidikan mereka.
Kemudian untuk saudari selebgram ini, itu nanti akan ranahnya sesuai dengan petunjuk Bapak Panglima.
Apabila memang sudah terbukti, ya diserahkan ke kepolisian.
Oke, ini pasti masyarakat juga menanti hasil dari penyidikan terkait kasus ini ya.
Tapi Pak Herwin melihat terjadinya hal ini, apakah ada dugaan, let's say, sejumlah biaya dalam tanda kutip?
Begitu yang dikeluarkan oleh sang selebgram untuk bisa keluar dari proses karantina yang seharusnya dijalani pada saat itu 8 hari.
Sampai dengan sekarang kami belum menerima laporan itu, Mas.
Dan sekarang kami belum menerima laporan itu.
Kemungkinan nanti kan itu pemeriksaannya kepada selebnya itu saja.
Kalau dari laporan kita di sini belum ada laporan seperti itu.
Ini kan pastinya tindakan yang tidak bertanggung jawab ya Pak, keluar dari karantina yang seharusnya dilakukan setelah tiba dari luar negeri begitu.
Bagaimana kemudian memastikan hal ini tidak terulang kembali dan memastikan jaminan kepada masyarakat bahwa tidak ada insiden serupa yang terjadi?
Sehingga ini bisa tidak hanya mencoreng citra baik kita yang sudah baik.
Menangani kasus COVID-19, tapi juga mungkin institusi kenegaraan, Pak.
Kami juga Panglima Kodam atas nama Pangkogasgab menyampaikan juga permohonan maaf atas ketidaknyamanan ini.
Memang ini kejadian baru kali ini dan kita juga baru menerima laporannya, sehingga juga kami berharap ke depannya.
Ini kan Panglima akan mengevaluasi semuanya.
Mulai dari bandara, pelabuhan, kemudian Wisma Pademangan maupun hotel-hotel repatriasi yang sudah ditunjuk.
Selama pandemi ini masih ada, kita ikuti aturan-aturan itu.
Terkait terhadap oknum, ya namanya oknum Mas, ini kita tidak terlepas dari perilaku atau seperti apa, kita tidak bisa mengawasi satu persatu.
Oke, baik. Kita pastinya menunggu ya Pak Herwin hasil dari penyelidikan yang dilakukan terhadap oknum.
Dan juga alur mana sebetulnya ini yang lost sehingga bisa kecolongan seperti hal yang terjadi dengan selebgram ini.
Pak Herun, mungkin satu pertanyaan lagi, ini kan sudah dibuka kembali pintu penerbangan internasional bagi warga negara asing.
Tentunya semakin banyak peluang warga negara asing untuk tiba di Indonesia dan juga harus semakin ketat pengawasan karantina dilakukan di berbagai lokasi.
Begitu ya, jalur udara, laut maupun darat.
Bagaimana Pak langkah yang dilakukan untuk persiapan pengamanan karantina bagi dibukanya kembali wisata?
Kemudian juga pintu perbatasan negara kita.
Untuk warga negara asing.
Baik Mas, pada dasarnya Panglima sudah menyiapkan, kita ini organisasinya sudah berjalan lama.
Kemudian semua tahap-tahap seperti pemeriksaan di bandara, screeningnya, kemudian data-data para tamu, itu semuanya sudah berjalan mekanisme itu.
Nah, ini yang mungkin nanti akan lebih kita ketatkan lagi adalah.
bahwa kita akan meriksa
Kita akan memberikan pengawasan-pengawasan yang lebih kepada tenaga-tenaga pengamanan maupun tenaga kesehatan yang akan menerima para tamu-tamu dari luar negeri tersebut.
Sebenarnya tidak ada perbedaan ya Mas ya.
Jadi kita tetap mendukung bahwa tamu luar negeri akan datang, kita akan perketat penjagaannya seperti biasa.
Tidak ada hal-hal istimewa lain, tapi kita akan tetap menekankan seperti itu dari Panglima.
Tentunya juga dibutuhkan kesadaran yang tinggi ya kepada masyarakat bertanggung jawab jika sudah memilih untuk keluar negeri.
Pastinya harus menjalani berbagai proses karantina agar tidak memberikan kecemasan di masyarakat atau lingkungan sekitar.
Terima kasih Kolonel Herwin Budi Saputra, Kapendam Jaya, sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini. Salam sehat, Pak.